Seorang siswi SMA di Blitar, Jawa Timur terjatuh dari jembatan rel kereta api setinggi lebih dari 10 meter saat berfoto selfie bersama teman-temannya.
Ia mengalami luka parah di kepala dan patah kaki.
Putri Ariska dirawat di ruang isolasi Rumah Sakit Ngudi Waluyo, Kabupaten Blitar, Jawa Timur.
Siswi kelas 1 SMA asal Selorejo ini kondisinya kritis akibat luka di bagian kepala dan patah kaki kiri.
Putri terjatuh dari jembatan rel kereta api di wilayah Selorejo ketika berfoto selfie.
Usai mengikuti kegiatan Pondok Ramadan di sekolahnya, Kamis pagi 9 Juni.
Kecelakaan itu membuat keluarganya sangat terkejut.
Menurut dokter jaga, Putri belum sadarkan diri sejak masuk rumah sakit.
Dokter spesialis tulang dan bedah sudah memeriksa luka-lukanya.
Polisi membenarkan korban terjatuh saat melakukan selfie di atas jembatan rel kereta api.
Pihak keluarga mengaku kekurangan biaya jika Putri harus menjalani operasi.